Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama membantah bila banjir rob dikaitkan dengan reklamasi pulau.
Sementara itu, satu-satunya solusi yang akan dilakukan Pemprov DKI untuk mengatasi banjir rob tersebut adalah dengan membangun tanggul.
Sabtu lalu banjir rob melanda Jakarta dan menyebabkan tergenangnya kawasan Muara Angke.
Selain itu, tembok kantor pelelangan ikan Muara Angke juga jebol sehingga membuat banjir semakin tinggi.
Menurut Gubernur DKI Jakarta yang biasa disapa Ahok ini, banjir rob terjadi karena fenomena pasang surut air laut.
Satu-satunya solusi yang akan dilakukan pemerintah dalam waktu dekat ini adalah membangun tanggul A sepanjang 9,5 km.
Yang merupakan bagian proyek National Capital Integrated Coastal Development atau NCICD.
Rob, kan kita sudah bilang kita butuh bangun tanggul NCICDA di sepanjang utara.
Karena setelah ada penurunan muka tanah, maka sekarang seluruh tanggul yang kita bangun ini sudah tidak cukup tinggi.
Nah, menurut analisa konsultan dari Belanda dan dari PU juga Bappenas, mereka putuskan harus membangun NCICD A.
Itu setinggi berapa? 3,8 meter.
Kalau air laut pasang karena reklamasi, kalau gitu air surut kenapa? Ada yang gali tanah di laut.
Jadi saya mau tegaskan, masyarakat jangan bodoh.
Jangan dibodohin, pasang surut itu tergantung daya tarik bulan.